Tersangka pengepungan asrama Papua Tri Susanti didampingi kuasa hukumnya memenuhi panggilan penyidik Polda Jawa Timur Senin siang.
Tri menjalani pemeriksaan sebagai tersangka kasus pengepungan asrama Papua di Surabaya, Jawa Timur.
Saat tiba di markas Polda Jawa Timur, Tri membantah tuduhan bersikap rasialis dan menyebarkan hoax terkait dengan perusakan bendera pada saat pengepungan asrama Papua di Surabaya 16 hingga 17 Agustus lalu.
Tri dan kuasa hukumnya berharap penyidik kepolisian dapat bertindak profesional dan objektif dalam pengusutan kasus pengepungan asrama Papua di Surabaya.
Sebelumnya pada 28 Agustus lalu, Polda Jawa Timur telah menetapkan Tri Susanti sebagai tersangka dan dijerat pasal berlapis, di antaranya pasal tentang penyebaran berita bohong atau hoax, ujaran kebencian, serta provokasi.

Terus ketiga itu apabila dia ada indikasi mengulangi perbuatan tindak pidana lagi. Insya Allah yakin kalau mau negatif. Jadi saya yakin ke penyidik juga profesional dan transparan untuk.